Kalau nanti Oma sampai sadar dan bilang kepada semuanya kalau akulah yang terlibat dalam kecelakaan dia.
Aduh, aku pasti akan dalam masalah besar.
Gimana kalau aku buat Oma nggak pernah akan sadar lagi?
Mana ini kancing baju? Perasaan waktu saya berangkat, ini masih ada. Jangan-jangan kancing jaketku jatuh di rumah sakit pas kejadian itu. Kancing jaket.
Boleh sampai ditemuin di sana.
Karena itu bisa jadi barang bukti ke polisi dan semuanya akan bisa terbongkar.
Aku harus balik ke rumah sakit kalau kayak gini caranya.
Malam ini kamu tidur di sel ini. Besok kami pindahkan ke sel penjara.
Aida, sabar. Aku janji, aku akan keluarkan kamu dari sini, Aida.
Gak apa-apa kok, dokter. Saya yakin Allah pasti akan kasih tahu kebenarannya.
Makasih ya dokter udah percaya sama saya.
Waktu Dokter Panji telepon Bapak, Bapak nggak nyangka akan seserius ini, nak.
Ini.
Aida dituduh, Pak.
Aida dibilang kalau Aida nyelakain Oma Laras.
Padahal Aida nggak pernah ngelakuin apa-apa, Pak.
Sekarang Oma Laras ada di rumah sakit.
Tapi Aida nggak ngelakuin apa-apa. Bapak percaya sama Aida kan, Pak?
Iya, nak. Bapak yakin bukan kamu yang melakukan. Bapak tahu itu.
Tapi kenapa sampai kamu ditangkap, nak?
Polisi menemukan sidik jari Aida pada tabung pemadam kebakaran yang digunakan untuk memukul Oma Laras, Pak.
Kita harus mencari bukti bahwa
Aida nggak bersalah. Apa pun alasannya, bukan Aida yang melakukan, dokter. Bukan Aida. Saya tahu, Pak. Justru itu. Besok.
Saya akan cari pengacara yang paling bagus untuk bisa membebaskan Aida.
Dokter. Kamu sabar ya.
Dokter, tolong kami, dok.
Tolong bebaskan Aida.
Saya percaya Dokter Panji pasti bisa melakukannya.
Saya akan memberikan yang terbaik.
Aku harus bantu menemukan bukti kalau Aida nggak bersalah.
Tapi gimana caranya? Untung sampai saat ini Oma masih belum sadar. Tapi kalau nanti Oma
Bilang kepada semuanya kalau akulah yang terlibat dalam kecelakaan dia.
Aduh, aku pasti akan dalam masalah besar.
Gimana kalau aku buat Oma nggak pernah akan sadar lagi?
Aku
Aku
Aku

copy datang tega tui
Kamu ngapain di sini?
Bukannya kamu juga sakit?
Tadi ada suster yang bilang sama aku.
Oma baru masuk rumah sakit.
Karena dia baru dicelakai sama orang.
Dan aku lari ke sini.
Aku mau lihat keadaan Oma sekarang, Za.
Emang ada orang yang berusaha untuk celakain Oma.
Tapi sekarang orang itu udah ketangkep.
Siapa, Tan? Siapa pelakunya?
Aida udah mukul kepala Oma pakai tabung pemadam kebakaran, Ra.
Polisi nemuin sidik jari Aida di tabung itu.
Dan baju Aida juga ada darah.
Ini pasti karena Oma udah nagih semua biaya operasi Aida waktu itu.
Kamu mau ikut-ikutan bela Aida?
Bukannya semuanya udah jelas ya, San?
Kalau emang Aida pelakunya.
Tania, bukan begitu maksud aku.
Aku cuma ngerasa nggak baik kita ribut-ribut di depan Oma yang masih koma seperti ini.
Iya, Tan, udah deh, Tan.
Biarin aja polisi menyelidiki kasus ini.
Oke, emang sidik jari Aida ada di tabung itu.
tapi kan kita gak tahunya

tapi kan kita gak tahunya

Semua bukti itu udah mengarah sama Aida.
Sekarang kalau emang dia nggak salah,
Kenapa dia harus ada di dalam penjara?
Aida sekarang di dalam penjara.
Dan semua bukti mengarah ke Aida.
Aku balik ke kamar dulu ya.
Kalian semua kan udah ada di sini.

Jagain Oma.
Aku harus bisa menemukan.
aku harus bisa menemukan
Jaket itu.
Sebelum polisi yang mengambilnya.
Kelihatannya.
Di mana ya kira-kira kancing itu jatuh?
Perasaan waktu kejadian itu, aku ada di tempat ini.
Kok kancing itu nggak ada di sekitar sini ya?
Bularas ditemukan di parkiran rumah sakit ini.
Siapa tahu masih ada petunjuk di sini.
Iya, aku harus segera mencari bukti.
Yang akan menolong Aida dibebaskan dari penjara.
Ya Allah, mudah-mudahan.
yang bisa diberikan
Sesuatu yang tertinggal.
Dan bisa dijadikan petunjuk dari peristiwa kecelakaan itu.
Ngapain dia di situ?
Pasti kecelakaan Bularas ini ada hubungannya.